Sehat, Bu. Alhamdulillah.
Bayinya selamat. Maksudnya apa ini?
Kok bisa begini sih?
Cynthia, ini keajaiban. This amazing.
Ah.
Jadi. Yuk, sayang yuk, lihat yuk. Ayo. Lihat.
Ini tangannya Syifa, terus ini kakinya Syifa.
Lucu banget ya, Naya.
Sayang, ini.
ya boleh lah
siva kan juga anak kamu
ih kamu senang ya sayangnya
Juga anak kamu.
Yaudah, sekarang kalian istirahat ya.
Dede Syifa duluan nih curhat.
Namanya mau nggak?
Papa juga nggak usah. Ya udah sini. Yaudah kamu hati-hati.
Lo jangan ngebut-ngebut.
yaudah kamu hati hati loh jangan ngebut ngebut tuh mobilnya
Pelan-pelan banget nih.
Sebentar ya, Nak.
Papa ke kamar mandi dulu.
Ini pasti cetakan tangan Syifa.
Jadi ini yang Afif lakukan sepanjang hari.
Sekarang waktunya beraksi.
Ma, aku akan lakukan puncak rencana kita.
Aku bener-bener gak sengaja, Afif.
Kamu tahu nggak?
Aku sengaja membuat replika tangannya Siva.
Karena untuk melepas rinduku sama dia.
Karena aku tak penjahat.
Aduh, tuh anak.
Selalu aja ribut.
Kamu main tangan sama Cynthia?
Puncak permainan akan segera dimulai.
Afif, kamu jangan diem aja dong. Cynthia mau
Ada apa sih berisik banget?
Ini Cynthia nih, di dalam teriak begitu.
Aduh, Mama takut terjadi sesuatu sama dia.
Afif, jangan diam aja. Kamu nih gimana sih?
Bagus. Tante Sylvia kedengarannya panik.
Ah, sakit banget ya ampun.
Aku sakit.
ya ampun ya udah kita buka pintunya sekarang mah
Tante, aduh.
Ya ampun Cynthia.
Sini, Tante, tolong bawa aku ke dokter.
Tante, selamatin bayi aku.
Aduh, sakit banget ya.
Cynthia, kamu darah.
Begini, kami masuk ke kamar mandi.
Terus pas
Lihat, ternyata Dara ada.
Aduh, aduh, aduh.
Susah deh ceritanya.
Mendingan sekarang kita cepat bawa ke rumah sakit.
Sekarang lebih baik Cynthia dibawa ke tempat teman saya.
Kebetulan dia dokter kandungan.
Dia biasa mengatasi permasalahan kayak begini.
Kali ini Cynthia harus diperiksa oleh dokter kandungan yang aku pilih.
Udahlah, ikutin aja.
Tapi Sil, teman aku itu dokter kandungan yang udah terbiasa.
Aduh, aduh, kacau nih.
Jangan sampai keguguran ya.
Mereka gak mau ke dokter pilihan aku. Gawat ini.
Bisa-bisa semua rencana aku berantakan.
Gimana kalau sekarang ketahuan kalau aku nggak hamil?
Sama dokter ini.
Bisa hancur semuanya.
Sekarang semuanya akan terbukti.
Kamu gak akan mungkin lolos dua kali, Cynthia.
Kalau kamu bohong soal kehamilan itu.
Kamu pasti akan ketahuan.
Cynthia pasti akan didepak kalau ketahuan selama ini dia pura-pura hamil.
Dan keguguran itu juga gak ada sama sekali.
Bagaimana dengan bayi yang dalam kandungannya Cynthia?
Kondisi bayinya sehat, Bu.
Kok bisa begini sih?
Hebat.
Jadi Cynthia benar-benar hamil dan mengandung anak aku.
Saat aku tidak sadar itu, aku berhubungan sama Cynthia.
Istrinya dijaga dengan baik.